Begitu banyaknya dosa hamba, ya Allah.
Karena akulah yang menjadi penyebab.
Rakyat Pajajaran menjadi pecah belah.
Mereka saling bertengkar.
Dan menjadi perang saudara.
Karena berbeda dukungan.
Calon putra mahkota.
Ya Rahman ya Rahim.
Engkau yang mengetahui masa depan.
Dan hamba tidak mengetahuinya.
Tapi kami mencari waktu yang tepat untuk meringkus.
Dan sekarang kami datang bersama pemimpin kami.
Siapa pun dia, itu tidak penting.
Lebih baik kalian pergi dari sini.
Yang sopan kalau bicara.
Kalian belum tahu berhadapan dengan siapa.
Dia cuma seorang perempuan, lawan, habisi.
Oh.
hidup putra pancingearat
Aku
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Putra Pajajaran!
Hidup Raden Kian Santang!
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Mahkota Pajajaran! Hidup Raden!
Raden Kian Santang lebih pantas jadi putra mahkota.
Tidak bisa, dia tidak layak.
Dia tidak murni keturunan bangsawan.
Ibundanya Gusti Subang Larang bukan dari kalangan bangsawan.
Berbeda dengan Gusti Ratu Kentrimani.
Yang jelas, Raja keturunan Pasundan.
Apa pentingnya darah bangsawan?
Yang kami butuhkan adalah calon pemimpin yang adil dan bijaksana.
Sana. Tidak semestinya kalian bertengkar sama saudara.
Saya atas nama Patih dan pengabdi Pajajaran.
Meminta kalian untuk menghentikan pertikaian.
terima kasih pak jawa
Aku
Apa yang dikatakan Tuan Senopati Sancang Lodaya.
Bicara tentang masalah putra mahkota.
Sedang dibicarakan di sana.
Kisana semua tenang.
Ya Allah, aku tidak berniat untuk membuatnya seperti ini.
Jenazah pemimpin kalian ini.
Bawa dan uruslah dengan baik.
Kita berangkat sekarang.
Kita harus segera mendapatkan obat kecubung dewa itu.
Orang tidak berguna seperti itu.
Memang tidak pantas.
Ada di bumi ini.
Sekarang aku perlu.
Ke mana Nimas Rara Santang?
Ya Rahman ya Rahim.
Yang Maha Mengetahui.
Begitu banyaknya dosa.
Hamba ya Allah.
Karena akulah yang menjadi penyebab.
Rakyat Pajajaran menjadi pecah belah.
Mereka saling bertengkar.
Dan menjadi perang saudara.
Karena berbeda dukungan.
Calon putra mahkota.
Ya Rahman ya Rahim.
Engkau yang mengetahui masa depan.
Dan hamba tidak mengetahuinya.
Hanya Engkaulah yang mengetahuinya, ya Allah.
Hamba sama sekali tidak ingin menjadi putra mahkota.
Hamba sudah mencoba.
Agar hamba tidak menjadi putra mahkota.
Hamba masih tidak bisa, ya Allah.
Berilah hamba petunjuk ya Allah.
Petunjuk jalan keluar dari masalah ini agar rakyat Pajajaran tidak terpecah.
Belah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Ya Allah, angkatlah penyakit Raka Walang Sungsang.
Angkatlah penyakit Raka Walang Sungsang. Sembuhkanlah luka-lukanya. Dan kembalikan Raka ke sisi kami.
Dalam keadaan sehat walafiat.
Ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah Maha Penyembuh, lagi Maha Mengabulkan doa-doa.
Kamu teh kunaon ngikutin Nyai terus? Memangnya tidak ada kerjaan lain apa? Udah sana pergi.
Maaf Nyai, kami harus selalu menjaga Nyai untuk menggantikan posisi Gusti.
Senopati yang sedang mengemban tugas dari Gusti Prabu.
Benar, Nyai. Selain itu, kami juga tidak mau kejadian terulang seperti di sungai. Nyai diserang orang jahat.
Kami harus waspada. Banyak orang yang mau mencelakai Nyai.
Memangnya siapa yang mencelakai Nyai di dalam istana yang banyak penjaganya seperti ini?
Udah sana, sana, sana. Kamu mah ngada-ada aja. Udah sana pergi.
Maaf, Nyai, tidak bisa.